Pihak Jasa Marga berencana merelokasi gerbang tol Cikarang Utama.
Di Kabupaten Bekasi ke wilayah Cikampek, tepatnya di kilometer 70.
Hal ini dilakukan karena kepadatan arus lalu lintas mulai Cawang hingga Karawang Timur pada jam sibuk.
Selain itu ada penyempitan lajur akibat proyek infrastruktur.
Rencananya ada 39 gardu tol di Cikarang Utama akan dibongkar dalam waktu dekat.
Sementara proses pembangunan gardu di kilometer 70 Cikampek.
Masih dalam tahap uji kelayakan kontur tanah di lokasi sekitar.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini nih.